Indonesia, Hari Raya Idul Fitri ditandai dengan tradisi bersilaturahmi dengan keluarga, yaitu tradisi mudik.
Masyarakat merayakan puncak bulan puasa dengan cara pulang ke kampung halaman masing-masing.
Menariknya, tradisi mudik memiliki asal kata dan sejarah yang panjang di Indonesia.
Banyak yang beranggapan kata mudik berasal dari ungkapan dalam bahasa Jawa.
Di mana mudik adalah singkatan dari mulih dilik yang berarti pulang sejenak.
Namun ternyata kata mudik merupakan serapan bahasa Melayu. Istilah mudik merupakan bahasa serapan dari bahasa Melayu.
Hulu gitu. Kenapa? Karena kita pasti sering mendengar istilah hilir mudik gitu ya. Jadi hilir mudik. Nah, mudik itu adalah ya bolak-balik dari hulu ke hilir gitu. Nah, mudik itu sendiri adalah hulu. Nah, hulu ini kan hulu ini dipercaya sebagai tempat muasal gitu ya, tempat asal kita, tempat di mana kita bermula.
Maka mudik seperti kita yang mengajarkan untuk tidak melupakan sejarah.
Jadi tidak melupakan asal mula kita gitu ya.
Nah, makna mudik juga bisa berarti retrospeksi.
Yaitu mengingat kembali akar sejarah kita.
Karena mudik adalah proses kembali ke daerah asal.
Menurut sejarawan Asep Kambali, tradisi mudik sudah ada sejak era Majapahit.
Pada masa Kerajaan Majapahit, kegiatan mudik menjadi tradisi yang dilakukan oleh bala tentara.
Yang bukan berasal dari wilayah ibu kota Majapahit.
Pada bulan-bulan tertentu, mereka mengunjungi keluarga di daerah asal untuk melakukan ritual keagamaan.
Sejak agama Islam.
Tersebar di Indonesia sekitar abad ke-12, mudik dilakukan menjelang Lebaran.
Selain itu, tradisi mudik juga identik dengan ibu kota kolonial Batavia.
Batavia menjadi pusat transmigrasi dan urbanisasi yang mendorong warga untuk mengadu nasib.
Di era Soekarno sebenarnya tradisi mudik ini semakin bergeliat ya, semakin besar.
Kenapa? Karena Republik Indonesia yang baru didirikan.
Itu membutuhkan pegawai yang cukup banyak sehingga memang banyak didatangkan dari luar Jakarta.
Menurut survei Badan Litbang Kementerian Perhubungan tahun 2020.
Sebanyak total 79,4 juta orang akan mudik tahun ini.
Dari total tersebut, sebanyak 13 juta orang yang melakukan mudik berasal dari Jabodetabek.
Kini tradisi mudik menjadi cara untuk menjaga sejarah dan hubungan dengan kampung halaman.
Agar tetap lestari.
Karmel Mursalim, Imam Muhairib, Jakarta.